Sebaiknya kalian pergi dari sini.
Ratna mengira kau adalah Rajo Langit, Alim.
Dan sebaiknya saat ini.
Hindarilah segala sesuatu yang berbau inyek.
Biarkan dia istirahat.
Tadi saya tidak melihat ada orang di rumahnya Ratna.
Kalau Ratna sendirian di sana, siapa yang akan menjaganya, Datuk?
Kalau Andung Baya sedang pergi.
Biasanya menjaga Ratna adalah Uni Jamila.
Mungkin sekarang dia berada di

Kalian tidak perlu khawatir.
Aku akan terus-menerus memantau keadaan Ratna.
Tapi saya dan juga Limbubu sangat mengkhawatirkan keadaan Ratna seperti ini.
Kalau begitu kalian pulanglah.
Atau kalian temui keluarga kalian di Palembang.
Biar aku yang bertanggung jawab.
Kalau begitu kami permisi.
Hutan-hutan ini jadi.